Sorotan selanjutnya, Saudara, Presiden terpilih Prabowo Subianto berjanji meringankan uang kuliah tunggal di perguruan tinggi negeri di masa kepemimpinannya.
Prabowo menyebut uang kuliah kalau bisa sangat minim atau bahkan gratis.
Prabowo menyebut uang kuliah di universitas yang dibangun oleh uang rakyat jangan mahal, bahkan kalau bisa sangat murah atau gratis.
Prabowo menilai saat ini pendidikan menjadi industri yang menganut kapitalisme. Padahal memberikan pendidikan adalah kewajiban suatu bangsa.
Pernyataan tertulis dari tim Humas Prabowo, Presiden terpilih Prabowo Subianto menyatakan.
Di universitas negeri yang dibangun oleh uang rakyat, uang APBN, harus jangan tinggi. Kalau bisa sangat minim atau gratis.
Ini kita harus hitung dan bekerja keras untuk itu.
Wakil Presiden Republik Indonesia menanggapi soal protes uang kuliah tunggal yang dinilai mahal.
Ma'ruf Amin menyebut distribusi beban biaya harus dilakukan secara proporsional antara pemerintah, perguruan tinggi, dan mahasiswa.
Wakil Presiden Ma'ruf Amin menanggapi kenaikan uang kuliah tunggal atau UKT di perguruan tinggi negeri.
Yang dinilai memberatkan mahasiswa. Selain juga kegiatan.
Wapres meminta agar distribusi beban biaya pendidikan proporsional antara pemerintah, mahasiswa, dan perguruan tinggi.
Saya hadiri dan alhamdulillah mudah-mudahan.
Solusi yang pemerintah menanggung seluruhnya tidak mungkin, belum bisa.
Ya, maka itu disebutkan PTNBH.
Perguruan tinggi berbadan hukum.
PTN, Perguruan Tinggi Negeri Berbadan Hukum.
Itu supaya dia mencari solusi.
Nah, ini sebenarnya yang harus dikembangkan.
Dan juga tentu mahasiswa juga tidak mungkin tidak mengambil bagian.
Dan pemerintah juga harus mengambil bagian.
Menurut saya solusinya itu ya dibagi ini.